Event Director FIBA World Cup 2023 Budi Satrio Djiwandono memastikan satu tim papan atas di dunia bola basket yakni Kanada akan berlaga di Indonesia pada Piala Dunia Bola Basket Agustus hingga September nanti.
Budi menyampaikan kepastian ini usai melakukan audiensi dengan Menteri Pemuda dan Olahraga di Gedung Kemenpora pada Selasa.
Selain Kanada, ia juga memastikan akan ada tim papan atas lainnya yang akan berlaga di Indonesia.
Tim-tim lain tersebut akan dipastikan melalui drawing yang akan dilaksanakan di Manila pada bulan April. Resmi akan ada drawing di bulan April, kalau nggak salah di Manila ya, Junas akan dilaksanakan di Manila. Dan untuk sementara kami bisa laporkan tim yang akan bermain di Indonesia itu baru satu ya, Kanada. Kanada sudah pasti.
Dipastikan akan main di Indonesia. Kanada ini ya juga terpilih karena pemain-pemain NBA-nya juga banyak dari Kanada juga.
Setelah itu akan ada satu atau dua negara dalam tanda kutip ya papan atas yang akan juga berkompetisi di Jakarta nanti.
Tapi itu nanti secara resmi akan melalui proses drawing di Manila.